Ya, pesona wisata bahari seakan tak habis untuk dieksplor dan menjanjikan bisnis wisata yang menjanjikan. Berlayar di Teluk Jakarta adalah pilihan wisata yang memberikan pesona alam bahari dan juga menguntungkan bagi Anda.
Industri pariwisata tanah air terus menggeliat, terutama setelah meredanya COVID-19 di tanah air.
Berdasarkan neraca pembayaran di Indonesia, berdasarkan data dari Bank Indonesia, di tahun 2022 ini industri pariwisata sudah menyumbang 1,84 miliar dolar terhadap devisa negara.
Salah satunya adalah industri pariwisata kapal pesiar seperti ini. Anda tidak perlu jauh-jauh ke Bajo ataupun ke kepulauan lain.
Cukup ada di Jakarta, Anda bisa menikmati pemandangan Teluk Jakarta.
Sama keluarga untuk mengenang oma kita waktu itu yang meninggal tahun 2019. Namanya Oma Augustine.

menyediakan anggaran berapa minimal dikeberapa kalau kapal kayak gini tergantung ukurannya
tergantung tingkat kemewahannya tapi normalnya bisa tiga tiga puluh m itu tergantung daripada facility

dua ribu dua puluh sudah banyak yang ikut sailing seperti ini disini kita cukup banyak jadi kalau misalkan lagi

Jadi dari dulu cita-citaku pokoknya pingin punya kapal yang bisa perkenalin orang ke keindahan laut gitu. Tapi aku nggak tahu persisnya nih kapalnya kayak gimana atau konsepnya kayak gimana. Sampai waktu itu pas Bajo mulai naik, aku sama teman-temanku liburan.
satu hari satu tapi kalau misalkan brunch atau sunset itu baru bisa sehari dua nah ini kalau lagi

Banyak kah yang pada ikut sailing seperti ini? Di sini kita cukup banyak. Jadi kalau misalkan lagi high season, kita bisa berlayar sampai 26 hari dalam satu bulan. Wow. Sementara satu hari bisa berapa trip? Dua ya minimal? Enggak, kita kalau misalkan nginep atau kalau nginep kan udah pasti satu hari satu atau kalau day trip yang full day kita juga satu hari satu. Tapi kalau misalkan brunch atau sunset itu baru bisa sehari dua. Nah, ini kalau lagi peak seasonnya itu di bulan apa biasanya ini, Di? Kalau kita tuh biasanya bulan Mei, bulan Juni, atau bulan September, Oktober, pokoknya pas anginnya lagi bagus. Lagi angin lagi bagus. Target market.
Agustin Pinisi adalah keluarga. Untuk memberikan kenyamanan penumpang, ada
4 kamar tidur di Agustin Pinisi. Kapal Agustin Pinisi menawarkan tinggal layaknya
Hotel terapung dengan kapasitas menginap 12 orang dan tidak menginap 20 penumpang.
Cinta sekali sama bahari dan laut. Visi kamu ke depannya seperti apa sih, Di, untuk bisnis ini ataupun kamu mungkin tertarik untuk ekoturism juga, konservasi alam juga seperti apa?
Jadi bedanya di Augustine Phinisi, kita itu juga sering dikit-dikit sambil share.
Mengajarkan sedikit ke tamu-tamu tentang konservasi laut. Jadi kalau misalnya kita ke
Pramuka kita kerjasama juga sama Taman Nasional dan penduduk lokal untuk kita biasanya coral.
Adoption gitu. Jadi nanti tamunya nge-adopt coral dan nanam sendiri, dan nanti kita kasih sertifikat.
Ke tamunya dan kita update juga nih perkembangan coralnya udah sebesar apa gitu. Wow. Nah, itu biasanya.
Tamu-tamu datang lagi karena mau lihat, wah, koral yang waktu itu saya tanam udah sebesar apa.
Jadi sini ada experience-nya ya dari para tamu. Diandra bermimpi mengembangkan bisnis pinisinya.
Dengan menambah armada untuk kawasan lain dan tentunya tetap memberikan edukasi pentingnya.
Ekosistem laut bagi tamu kapal pinisinya. Yudi Yudawan, Riki Maulana, Yoga Aris, Jakarta.